Ada banyak hal yang bisa kita lakukan saat berwisata ke pantai.
Salah satunya adalah berburu keindahan senja.
Kali ini saya memutuskan untuk datang ke Pantai Alemak yang berjarak sekitar 30 menit dari pusat kota Sumbawa.
Pantai Elemak terletak di kawasan Tanjung Menangis.
Nah, jika Anda menyukai suasana pantai yang tenang, landai, dan memiliki landscape yang cantik dan juga sunset yang menawan,
Pantai Air Lemak Sumbawa Besar ini pilihan tepat untuk Anda.
Akses yang mudah menjadi faktor pendukung ramainya pengunjung yang datang ke pantai ini.
Wisatawan semakin ramai berdatangan bersama keluarga atau kerabat.
Piknik di tepi pantai dan makan bersama menjadi kegiatan yang cocok dilakukan karena kondisi pantai yang landai tanpa ombak.
Ini jadi tempat favorit keluarga.
Sini ya bebas, bisa mancing juga, bisa melihat sunset.
Ya enak juga di sini.
Lokasinya bagus, rame.
Letak pantai yang berada di antara perbukitan dan menjorok ke daratan ini membuat pemandangan yang mengelilinginya sangat mempesona.
Para pencinta fotografi pun kerap menjadikan tempat ini sebagai lokasi untuk mengabadikan suasana senja.
Dari sini sunsetnya ya?
Dari Lensa Sumbawa, Mbak.
Kalau hunting emang di sini.
Ya, nomor satu ya sunsetnya bagus, ombaknya juga.
Iya sih ya, tenang ya.
Bagi Anda yang ingin menikmati keindahan pantai dengan berkemah,
Pengelola pantai menyediakan jasa penyewaan tenda dan peralatan memasak.
Jika Anda berkunjung ke pantai ini,
Jangan lupa menyeruput kelapa muda segar sambil menyaksikan senja terbenam di antara perbukitan. Anita Mei, Pranedia,